Umat Islam Jemaah Tarekat Naksabandiah yang berada di Kecamatan Pauh, Kelurahan Binuang Kampung.
Dalam, Padang, Sumatera Barat, Kamis malam sudah mulai menjalani sholat tarawih pertama dan akan
Mulai berpuasa pada Jumat. Ajaran tarekat ini menghitung satu Ramadan berdasarkan metode
Hisab Kitab Munjid, yaitu menjumlahkan bilangan puasa pada tahun lalu. Perhitungan itu telah
Dilakukan turun-temurun sejak tahun 1906 silam. Ajaran yang mereka yakini ini menuturkan Ramadan 14.
Hijriah jatuh pada Jumat, di mana pada hari tersebut pemerintah akan menggelar sidang isbat.
Penetapan awal Ramadan tahun 2022 ini. Aliran Tarekat Naqsabandiyah memiliki ribuan orang.
Penganut yang tersebar di 11 kecamatan Kota Padang dan kabupaten di Sumatera Barat.
Di antaranya Kecamatan Pauh,
Kuranji Koto Tangah, dan Kecamatan Lubuk Kilangan. Selain itu, terdapat juga para penganut di luar
Kota Padang seperti Kabupaten Padang Pariaman, Agam, Pesisir Selatan, dan Solok.
Mulai puasa. Puasa. Penentuannya dari apa ya? Perhitungannya ya, pertama kan kita menggunakan hisab. Hisab kita menggunakan kalender. Ya. Lalu nanti kalender itu.
Tak hanya di Sumatera Barat, sejumlah umat Islam di Jawa Timur juga melakukan sholat tarawih pertama.
Pada Kamis malam. Seperti yang dilakukan santri dan warga sekitar pondok pesantren Mahfilud Duror di
Desa Sugerkidul, Kecamatan Jelbuk, Jember. Penetapan 1 Ramadan tahun ini jatuh pada hari Jumat.
Berdasarkan hitungan dalam kitab Salaf Nazatul Majalis oleh
para penyelidikan dan penjualan penghantar ke rumah yang diperkenalkan oleh para penjualan dan penjualan
Mengambil keterangan dari dalam.
Kitab Nazhatul Majalis. Nah, di sini.
Disebutkan dari Imam Ja'far.

Khamisu Ramadanil madi, awwalu Ramadanil ati.
Jadi 5 hari dari Ramadan yang pertama ini menjadi Ramadan yang akan datang.
Selain melaksanakan sholat tarawih berjamaah,
Di masjid area Pondok Pesantren Mahfidud Duror ini juga menggelar tadarus.
Puasa lebih awal pada Jumat juga diikuti oleh warga sekitar.
Yang ada di perbatasan antara Jember dan Bondowoso.
Tim Liputan CNN Indonesia.